Para pembalap dan kru World Superbike mulai sibuk dengan persiapan balapan jelang ajang World Superbike Seri Mandalika.
Kamis sore 23 pembalap World Superbike dari 14 negara nampak sangat sibuk di sirkuit Pertamina Mandalika.
Pedok-pedok yang berisi motor para pembalap memulai proses perakitan yang dilakukan oleh para kru.
Sementara itu, para official dan pembalap yang akan bertarung diberikan kesempatan untuk melakukan track walk.
Mengelilingi sirkuit Pertamina Mandalika sepanjang 4,3 km.
Dengan tujuan untuk memperkenalkan karakteristik lintasan sirkuit Mandalika kepada para pembalap.
Bahkan dalam kondisi hujan cukup lebat, sejumlah pembalap pun tetap melakukan track walk.
Ataupun berlari di lintasan sebelum memulai sesi latihan pada Jumat pagi.
Ya, dan untuk mengetahui bagaimana situasi di sirkuit Mandalika, sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Albi, selamat pagi. Bagaimana Albi kondisi lintasan, cuaca, dan juga pengamanan di sirkuit Mandalika?
Ya, selamat pagi Lianita. Salam dari Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Pagi hari yang cerah ini dan bisa dilihat di belakang saya awan cukup tipis dan langit terlihat sangat biru, itu menandakan bahwa.
Hari ini akan dimulai dengan hari yang cerah.
Tetapi memang ini tidak bisa menjadi jaminan karena kalau misalnya kita melihat dari beberapa kali balapan MotoGP di bulan Maret lalu.
Dan juga World Superbike tahun 2021 lalu di bulan yang sama seperti saat ini bulan November.
Pagi hari cerah, tetapi memasuki sore hari hujan turun dengan lebat.
Nah, untuk itu pihak dari pengelola sirkuit Mandalika pun menyiapkan sejumlah strategi ketika nanti misalnya hujan.
Para pembalap ini sudah akan diinformasikan untuk menyiapkan.
Ban apa yang cocok untuk bisa mereka gunakan dalam sesi latihan bebas yang akan digelar pada hari Jumat ini.
Sebagai hari pertama penyelenggaraan World Superbike 2022 seri ke-11 di sirkuit internasional Mandalika.
Dan kalau misalnya memang melihat prediksi cuaca di kawasan Lombok, Nusa Tenggara Barat, memang mulai memasuki sore hari.
Akan ada awan mendung dan juga berpotensi hujan karena kemarin pada saat kami tiba di kawasan Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Hujan memang menyambut kami.
intensitasnya cukup besar dan memiliki suatu kondisi yang sangat berbeda
intensitasnya cukup sedang sampai dengan deras
Tetapi setelah itu selesai, para pembalap yang totalnya ada 24 pembalap dari 12 tim World Superbike.
Yang sudah tiba seluruhnya di Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat juga menyempatkan diri untuk melakukan track walk.
Atau mengenal lintasan sirkuit.
Walaupun sirkuit ini sudah dua kali dipakai sebagai tempat balapan baik itu World Superbike 2021.
Dan juga MotoGP 2022 pada bulan Maret lalu. Tetapi masih ada beberapa pembalap-pembalap yang baru bergabung.
Sehingga harus ada pengenalan sirkuit sehingga nantinya para pembalap tersebut bisa mengenali sirkuit ini dengan baik.
Baik itu di mana mereka bisa memacu motor hingga top speed ataupun memasuki tikungan-tikungan yang memang dikenal cukup mengesankan.
Bagi para beberapa pembalap yang memang sudah pernah melakukan balapan di sini.
Dan untuk di seri ke-11 ini ada dua pembalap yang memang dijagokan sendiri oleh para penggemar di World Superbike sendiri, Lia.
Yang pertama adalah Alvaro Bautista dari tim Aruba Ducati.

Dengan lintasannya. Dan di luar dari persiapan jelang penyelenggaraan World Superbike di sirkuit Mandalika tadi dan juga cuaca.
Saya juga akan unjukkan di belakang saya, Lia, ini adalah salah satu titik penyekatan di mana ini adalah Bundaran Triputri.
Yang menjadi salah satu akses masuk menuju ke sirkuit Mandalika.
Di mana ini kendaraan-kendaraan dari arah barat Pulau Lombok biasanya masuk melalui jalur ini untuk menuju ke sirkuit.
Dan ada penjagaan yang dilakukan oleh sekitar 20 aparat keamanan yang memang bertugas di pos ini.
Di mana 15 di antara dari Polri, 2 dari TNI, dan juga ada dari Dinas Perhubungan, serta ada petugas dari kedaerahan yang bisa mengenali warga lokal sini yang bisa masuk dengan bebas.
Tetapi untuk masyarakat yang memang ingin melintasi kawasan ini tanpa memiliki tiket, maka diminta untuk putar balik.
Karena siapa-siapa saja yang boleh memasuki kawasan ini hanyalah orang-orang yang memang memiliki stiker khusus ofisial untuk bisa masuk ke kawasan sirkuit Mandalika.
Lalu jurnalis, petugas, dan juga masyarakat yang memang sudah memegang tiket untuk menonton World Superbike yang mulai digelar pada hari ini sendiri.
Total seluruhnya pihak dari panitia penyelenggara sendiri menyediakan sekitar 50.000 tiket dan sampai hari ini sudah tercatat sekitar 30.000 tiket di antaranya terjual dan siap untuk didatangi oleh para penonton yang memang datang baik itu dari Pulau Lombok sendiri maupun dari beberapa wilayah sekitarnya.
Tetapi kalau misalnya dibandingkan dengan penyelenggaraan pada tahun 2020.
Lalu kawasan Mandalika pada kali ini terlihat lebih sepi karena memang pihak dari Pemprov Nusa Tenggara Barat ini mengatakan fokus ini terbagi antara Pulau Lombok dan juga Pulau Bali yang secara hampir bersamaan tengah menyelenggarakan KTT G20.
Tetapi memang diharapkan masyarakat yang menjadi penggemar World Superbike tetap bisa hadir ke sini dengan aman, nyaman, dan juga leluasa.
Baik, terima kasih Albi Pratama melaporkan dari Sirkuit Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Selamat pagi, Albi.